Kasih Mas Ojak. Ya. Mat, mohon maaf lahir batin ya. Emang udah lebaran, Pak?
Emang belum, Mot.
Melorot aja sih kacamata ah.
Emang hidung podi aja yang tepos.
Mau ke mana lu?
Ada apa ya?
Ini mau nawarin kue kering buatan saya.
Si Emput demenannya Udin.
Udah bikinin kue kering.
Oh, seperti itu.
Ya udah kagak apa-apa.
Saya jalan dulu ya, Nyak.
Heh, bangun lo.
bangun bangun bangun
Istiqlal. Ulu ulu babe.
Alun-alun atuh.
Eh, Bang Kasman, cari siapa?
Engkau nggak ada?
Nanti abang ke sini lagi.
abang pergi dulu ya
Maafin saya kalau saya ada salah-salah kata ya, Be.
Ya, sama-sama, Tis ya.
Beh, Bang Deddy ada?
Ada apaan, Be?
Ini Pak Odi sama Tisna.
Mau pulang mudik.
Kalau ada salah-salah kata.
ini sih bukannya maaf
Tadi Kang Tisna beli kacamata juga.
Lo mau beli kacamata juga?
Beli nggak ya?
Gak usah, Mot.
Eh, Kang Tisna, Pak Odi.
Potati, saya sama bapak saya mau mudik.
Gak lebaran di sini.
Oh, mau pulang ke Sukabumi.
Pak Ode mohon maaf lahir batin ya.
Salam buat Teh Iyo ya, Pak.
Iya, insya Allah.
Ulu ulu kumaha tuh, Tis?
Salamin aja tuh, Pok ya.
Soalnya takut keburu siang.
Ya.

enak banget kavannya ya

Capek, istirahat dulu di sana yuk.
Pak, nanti telepon ojak aja tuh ya.
Kok gak diangkat?
Ntar aja kalau udah sampai.
Nggak diangkat, Pak.
Entis SMS aja tuh ya.
Lu ngapain di sini, Di?
Kan saya teh mau mudik.
Mohon maaf lahir dan batin, Pak Haji.
Sama orang kampung ya.
Kenapa lu masih duduk di mari?
Ini Pak Haji.
Kita teh lagi nunggu ojak.
Mau minta dijemput ke pangkalan.
Gue mau ke masjid dulu ya.
Lu mau sholat di mana?
Kalau Istiqlal besok.
Sekarang gue belum sholat zuhur.
Oh, gua kira lu besok mau sholat di Masjid Al-Jami.
Waalaikumsalam. Lu ngapain sih siang-siang?
Ketupat kudu keren. Hmm?
Makasih, Mas Ojak.
Mat, mohon maaf lahir batin ya.
Emang udah Lebaran, Pak?
Emang belum, Mot.
Ele ele cimot.
Uluh, uluh, melorot aja sih kacamata ah.
Itu mah emang hidung podi aja yang tepos.